Ini cerita tentang warisan leluhur Betawi.
Tentang peradaban yang dijaga hingga kini.
Tentang cikal bakal budaya asli warga ibu kota.
Lahir melalui asimilasi beragam kebudayaan luar.
Seperti Cina, Arab, Portugis, dan Eropa.
Inilah pencak silat Betawi.
Sebagaimana tanah Betawi yang berubah menjadi kota metropolitan.
Silat Betawi kini juga telah menyesuaikan diri.
Bukan sekedar bela diri.
Namun menjadi kesenian yang menjadi bagian dalam pelestarian budaya Betawi.

Wilayah yang kini menjadi ibu kota negara, tempat mengadu nasib.
Betawi. Merekalah yang mulanya mendiami wilayah yang konon bernama.
Sunda Kelapa, Jayakarta, dan Batavia. Etnis Betawi adalah kelompok yang terbentuk.
satu perumahan rata nursery kota petro bubikan
agar bisa menjalankan entra nepali switch itu
sampai mekinteng ferman tuntut shello makurus
Masyarakat Betawi membentuk perkumpulan kaum Betawi.
Sebelumnya, penduduk asli Jakarta menamakan dirinya sesuai dengan lokasi tinggal mereka masing-masing.
Seperti orang Kwitang, orang Kemayoran, orang Tanah Abang, dan lain sebagainya.
Sudah ada kehidupan. Itu paling tidak sejak 3000 tahun yang lalu.
Di tepian Sungai Ciliwung.
Dan itu dibuktikan oleh.
Keberadaan situs-situs prasejarah.
Di daerah misalnya sepanjang daerah aliran Ciliwung.
Gitu ya. Itu evolusi pertama.
Dan kemudian komunitas yang tinggal di daerah aliran Ciliwung ini.
Muncul dalam berita pertama sejarah dalam peta yang ditemukan oleh KF Holle.
Yang menjelaskan ada satu kota bandar namanya.
Nah, kemudian kita akan melihat evolusi kedua ketika dia menjadi kota bandar ini.
Jadi Kota Bandar Sunda Kelapa.
Menjadi kota Bandar Jayakarta karena di ekspansi Islam.
Kemudian menjadi kota bandar Batavia.
Nah, di situlah kemudian terjadi percampuran penduduk.
Dan membentuk satu komunitas baru yang pada tahun 1930 ada Volkstelling atau
Ada 80 ribu jiwa yang nggak bisa di.
Cek ini etnisnya apa.
Cina juga bukan, Arab juga bukan.
Lalu mereka disebut Batavian.
Nah, inilah kemudian disebut orang Betawi.
Ini evolusi kedua hasilnya.
delapan puluh jiwa yang gak bisa dikumpulkan
Lalu evolusi ketiga tahun 1970-an. Tahun.
Bahkan tahun 1950-an ketika
Republik ibu kotanya balik dari Jogja ke Jakarta.
Urbanisasi besar-besaran.
Masyarakat Betawi dikenal sangat terbuka dengan masyarakat luar.
Sehingga banyak hasil kebudayaannya merupakan hasil alkulturasi dengan budaya lain.
Seperti pada musik gambang kromong yang berasal dari seni musik Tionghoa.
Keroncong Tugu yang terpengaruh budaya Portugis.
Dan Tanjidor yang berlatar belakang Belanda.
Jakarta berkembang menjadi kota yang besar.
Tapi dalam resume-resume dan kesimpulan surat kabar dan peneliti di dunia selalu disebut sebagai kampung besar.
Karena Jakarta itu yang membuat unik adalah kampungnya.
Karena kampungnya itulah yang memproduksi kebudayaan.
Dengan pluralismenya, multikulturalismenya, bahkan interkulturalismenya.
Dengan kegotong royongannya, dengan solidaritasnya.
Dengan penerimaannya yang besar terhadap aneka macam etnis karena ini ibu kota.
Dan memproduksi kebudayaan bersama.
Tapi hari ini kampung itu mengalami keterancaman.
Kebudayaan dan kesenian Betawi juga mengalami keterancaman.
Salah satu tradisi Betawi yang nyaris hilang adalah silat Betawi.
Padahal jejak kebudayaan ini telah terekam jelas sejak abad 16.
Orang-orang Betawi lazim menamainya dengan sebutan main pukulan.
Karena di dalam istilah itu mengandung keterampilan.
Jadi memang dia itu sekarang ini semakin asik ya perkembangannya.
Kalau misalnya di tahun-tahun 70-an ya, yang paling terbaru lah kita anggap itu.
Di tahun-tahun 70-an itu mereka kalau melakukan aktivitasnya itu senantiasa tertutup.
Jadi mereka, makanya ada istilah di dalam tradisi Betawi itu peribahasa kata Betawi.
Duduk besile ngaji Quran.
Turun ke pelataran main pukulan.
Tetapi masuk pada akhir abad 20, terutama sesudah reformasi ya, 1997 itu.
Maka kan reformasi itu kan campur aduk tuh kehidupan tuh.
Ada kelompok Jawara Jago tiba-tiba muncul di Jakarta.
Maka ketika orang-orang yang datang ke Jakarta itu merasa dirinya jago.
Maka orang Betawi bilang musuh kagak dicari.
Tapi kalau dia datang di depan gua, pantang gua lari.
Silat Beksi adalah salah satu aliran silat tertua di Betawi.
Berawal dari pendekar Shaolin bernama Lee Cheng Ok.
Yang menurunkan ilmunya kepada Ki Marhali atau Murhali di Dadap, Tangerang.
Beksi lalu dibawa ke daerah Petukangan oleh Haji Gozali dan Haji Hasbullah.
Silat Beksi kemudian berkembang hingga ke Rengas Dengklok, Karawang, dan Bekasi.
Beksi pertama kali itu kata dari Besi ya.
Besi itu besi artinya kuda-kuda.
Ya, Beksi itu kuda-kuda.
Itu di daerah mereka atau Licengok menyebutnya besi.
Baru dibawa kemari disebut beksi di Petukangan.
Beksi disebut beksi, itu bek itu ada yang bilang, ada yang mengatakan itu bertahan.
Si itu 4, jadi pertahanan 4 penjuru ya.
Beksi itu pertahanan empat penjuru.
Atau lebih disingkat lagi, B itu berbaktilah.
E-nya itu engkau, K-nya kepada, S-nya sesama, I-nya insan.
jadi beksi itu berbaktilah
Engkau kepada sesama insan.
Silat Beksi terdiri dari 9 formasi yang merupakan dasar dari setiap jurus.
Sembilan formasi tersebut dapat membentuk 18 jurus.
Ya, paham? Apa kalian sudah paham?
Setelah silat menguasai formasi, barulah mereka bisa menguasai jurus utama.
Di antaranya jurus beksi dasar dan jurus gedik.
Gabungan dari beberapa jurus akan menciptakan rangkaian gerakan yang disebut dengan kembangan.
Silat beksi tidak hanya dilakukan oleh kaum lelaki, kaum hawa pun bisa melakukannya.
Meski jika dilihat dari karakternya cukup keras.
Ciri khas dari silat beksi adalah pukulannya yang mengepal secara terbalik.

Masyarakat Betawi memiliki banyak tokoh yang dianggap sebagai jagoan silat.
Salah satunya adalah Sabeni.
Nama Sabeni mulai dikenal luas ketika mampu mengalahkan jago Kuntao dari Cina yang sengaja didatangkan Belanda.
Belanda tidak suka dengan aktivitas Sabeni mengajarkan.
Pemuda Betawi main pukulan.
Bahkan di usia 83 tahun, Sabeni mampu mengalahkan jago bela diri asal Jepang pada masa penjajahan.
Dulu beliau sering dibuat pertandingan.
Istilahnya gini, kalau nggak salah ini di daerah kota itu ada semacam kayak model ring tinju lah gitu ya.
Itu sering didatangkan jago-jago dari dunia.
Contohnya umpamanya pernah saya dengar cerita, ini ada beberapa cerita.
Saya punya kakek atau engkong ini pernah diadu oleh orang Jepang.
Itu yang jago kuntau dan jago karate.
Yang sehingga terkenalnya mainan apa namanya seni bela diri di Tanah Abang itu dari situ bermulanya.
Nama Sabeni kini diabadikan sebagai nama sebuah jalan di kawasan Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Jalan tersebut kini ramai dengan aktivitas warga, jual beli di pasar, rumah potong hewan kambing.
Kegiatan belajar mengajar di sekolah maupun aktivitas latihan main pukulan yang digelar perguruan silat Lenggang Betawi Kong Sabeni.

Dulunya nama jalan ini Gang Kubur Lama, sebab kuburan semua.
Tahun 70-an kuburannya dipindahin karena keputusan dari gubernur untuk dijadikan pasar.
Untuk jalannya ini atas.
Inisiatif dari Bapak Lurah Sasmita kalau nggak salah dulu.
Dia mengusulkan untuk mengubah Gang Kubur Lama menjadi Jalan Sakbeni.
Salah satu tokoh Tanah Abang, masyarakat Tanah Abang.
Sebab di Jalan Sabeni ini bukan Sabeni aja yang tokohnya banyak.
Seluruh toko yang ada di Tanah Abang seperti.
Ini Rahmat yang nggak punya mainan.
Semuanya ada di Jalan Gang Kubur ini, di Jalan Sakbeni.
Jadinya Sabeni diambil untuk mengenang jasa-jasanya yang telah menyebarkan mainan untuk masyarakat.
Salah satu ciri khas dalam silat Sabeni adalah jurus kelabang nyebrang.
Maka tak heran dalam setiap gerakan silat Sabeni.
Pukulan dilakukan bukan dengan mengepalkan tangan yang dimaknai sebagai sengat kelabang.
Begitu pula terdapat gerakan pinggul yang dimaknai sebagai gerakan ekor merak.
Silat Sabeni yang mengandalkan kecepatan juga dikenal mahir dalam memainkan senjata golok khas Betawi.
Perguruan Silat Lenggang Betawi Kong Sabeni memang baru terbentuk pada tahun 2014 oleh salah satu keturunan Kong Sabeni.
Namun antusiasme warga Tanah Abang untuk melestarikan budaya main pukulan begitu besar.
Bahkan banyak anak-anak usia sekolah dasar yang mengikuti latihan dengan semangat.
Masyarakat pun menyambut baik kehadiran keturunan Kong Sabeni untuk menghidupkan kembali seni yang pernah hampir hilang ini.
Pada dasarnya keberadaan Lenggang Betawi yang ada di wilayah kami adalah sangat mendukung sekali.

Terutama dalam rangka pembinaan generasi muda.
Di mana dengan adanya kegiatan-kegiatan seperti pencak silat, palang pintu, kemudian yang lain-lainnya yang berbau budaya Betawi ini.
Erat kaitannya dengan pembinaan generasi muda dalam rangka antisipasi buat generasi muda ini dari bahaya narkoba, tawuran, dan lain sebagainya.
Nggak punya peri kemanusiaan lu pada ya.
Selain Sabeni, tokoh Betawi yang hidup dalam masyarakat Betawi.

Sanggar Sipitung. Sanggar ini memiliki 60 murid yang menghidupkan tradisi silat cingkrik. Seni main pukulan ini.
Dikembangkan oleh seorang tokoh bernama Ki Maing yang mempelajari gerak-gerik monyet. Cingkrik sendiri berasal dari bahasa Betawi jingkrak-jingkrik yang berarti lincah sesuai gerakan si monyet. Bang, ucup bontot. Depan mata melotot.
dalam legenda sipitung disebutkan bahwa pendekar yang bernama asli salihun ini lahir di rawabelok

seni main pukulan ini dikembangkan oleh seorang tokoh bernama ki maing
Yang pukul. Pelan-pelan aja, ya. Bebas deh. Oh gitu. Coba saya pukul ya. Ya. Kalau nahan kan saya belum.
Bisa nih. Ya, pukul ke arah sini ya. Bawah leher aja. Yuk. Jadi ada dua hitungan. Pukul. 1, 2. Ini siap untuk ngelawan.
Jatuhin. Pukul. Sret. Sorry Bang ya. Ya nggak apa-apa. Jatuh. Oke. Jadi kalau cingkrik itu adalah memanfaatkan
Kekuatan lawan, terus kita bergerak lebih cepat.
Hitungannya bisa detik kita melumpuhkan lawan gitu, Bang. Yang saya pelajarin kayak gitu. Selain teknik menahan pukulan, diajarkan pula bagaimana
Menghindari cengkraman lawan. Bang, kayu gelondongan, kayu cendane, pagernya kawat tiangnya besi. Ay kaget tahu nih rombongan.
Jadi abang yang punya Selain silat, Sanggar Sipitung juga aktif dalam melestarikan budaya palang pintu serta lenong Betawi.
Masalah niat jangan ditanya, Bang. Dari beduk subuh sampai beduk robek udah niat datang kemari. Waduh, tepo banget tuh beduk. Iya, pukul aja pakai besi. Ya, kalau konteks sekarang lebih kepada bagaimana kita di
Samping belajar main pukulan, belajar silat itu untuk juga kesehatan. Ada lagi yang lebih.
Tanggung jawab moralnya bagaimana silat Betawi.
Ini tetap lestari, berkembang, dan secara regenerasi terus tidak pernah hilang dan melebarkan sayapnya untuk.

Tradisi buka palang pintu dengan menampilkan main pukulan dianggap sebagai simbol.
Untuk mempertahankan keluarganya dari ancaman. Kota kita, kota Jakarta, slogannya teguh beriman. Maksudnya? Bajunya boleh kayak Jawara, tapi tampangnya kayak tukang delman. Sementara pantun di dalamnya adalah sebuah
Bentuk kesopanan dalam menyampaikan maksud dan tujuan. Ibarat kata kembang melati, dicium kumbang kembang jambu jatuh ke pasir. Hati Bang Gira, Bang Gira bukan kepala, kamu ini Bang Reza boleh hadir. Kalau kembang jambu jatuh di pasir, kembang kelapa jatuh di tumpuk. Maksudnya? Karena saya sama rombongan dapat hadir, kenapa diri aja kagak disuruh duduk? Buka palang pintu itu unsurnya, salah satu unsurnya adalah silat. Di samping memang
Nanti dia diarak itu kan dengan kebanak timpring, dengan selawat, dengan pantun. Pantun itu simbol dari sopan yang santun.
Karena awalnya dia adalah nyapun. Kemudian untuk simbol dari kesiapan seorang perjaka yang ingin berumah tangga, yaitu.
Dia harus siap secara fisik.
Silat Betawi, tradisi palang pintu dan juga berbalas pantun.
Inilah ciri khas budaya Betawi yang harus tetap lestari.
Lihat saja bagaimana seorang murid binaan Sanggar Sipitung.
Mampu melakukannya dengan alami.
Bang, Ucup banyak bontot, depan mata melotot.
Kalau ngomong ama aja jangan ngotot. Kalau tabok musuh petot.
Ragam silat Betawi yang berasal dari berbagai tempat di Jakarta.
Selayaknya bisa bersatu untuk memajukan nama seni bela diri Betawi.
Kini bukan lagi waktunya untuk menentukan.
Mana perguruan terbaik di antara mereka.
Semua ini tentu demi menjaga tradisi Betawi agar terus lestari.